Knowledge is power adalah ungkapan dari Francis Bacon.
Yang menggambarkan peran dan manfaat pengetahuan untuk memenuhi kebutuhan manusia.
Dan sebagai implementasinya, Perpustakaan Bank Indonesia.
Hadir sebagai representasi penyimpan pengetahuan.
Yang mempunyai peran untuk memberikan manfaat dan nilai tambah bagi lembaga Bank Indonesia.
Perpustakaan Kantor Pusat Bank Indonesia.
Berada di Divisi Perpustakaan dan Manajemen Intern.
Di bawah Satuan Kerja Pusat Riset dan Edukasi Bank Sentral.
Mempunyai visi untuk mendukung kebijakan Bank Indonesia.
Yang efektif dan peningkatan kualitas SDM.
Melalui pengelolaan perpustakaan yang profesional.
Kelengkapan koleksi sesuai kebutuhan riset dan peningkatan kompetensi SDM.
Dengan didukung oleh pelayanan prima.
Yang dicapai melalui misinya dalam mengelola referensi dan literatur.
Untuk kegiatan riset dalam mendukung pelaksanaan tugas Bank Indonesia.
Di bidang moneter, stabilitas sistem keuangan, dan sistem pembayaran.
Serta bidang lain terkait peningkatan kompetensi.

Indonesia yang saat ini terdiri atas
Judul buku, 667 periodical, dan 2.835 publikasi digital.
Buku elektronik atau e-library berupa
Dengan semangat memberikan layanan prima kepada pemustaka,
Perpustakaan Bank Indonesia menerapkan standar.
Mutu Internasional ISO 9001:2008 pada tiga proses kerja utama.
Yaitu pengembangan koleksi, pengelolaan koleksi, dan pelayanan.
Penerapan ISO merupakan investasi manajemen yang memberikan manfaat.
Meningkatkan kepercayaan pengguna terhadap kualitas layanan.
Meningkatkan produktivitas dan image positif organisasi.
Meningkatkan motivasi dan kinerja pegawai.
Sistem terdokumentasi dengan baik.
Perbaikan berkesinambungan menuju kepuasan stakeholder.
Badan Sertifikasi Bureau Veritas Indonesia yang telah memiliki akreditasi dari UKAS Internasional.
Memberikan sertifikat ISO 9001:2008 untuk periode 2000.
Kepada Perpustakaan Kantor Pusat Bank Indonesia.
Dan pada tahun 2014 telah dilakukan audit.
Perpustakaan Kantor Pusat Bank Indonesia dinyatakan berhak untuk menerima kembali.
Sertifikat ISO 9001:2008 untuk periode
Penerapan ISO 9001:2008 diawali dengan penetapan kebijakan mutu.
Untuk senantiasa meningkatkan pelayanan perpustakaan melalui pengelolaan koleksi.
Dan penyediaan fasilitas yang menunjang kemudahan akses informasi di bidang moneter.
Stabilitas sistem keuangan, sistem pembayaran,
Dan bidang lain terkait peningkatan kompetensi secara berkelanjutan.
Dan ditetapkan sasaran mutu utama adalah.
Peningkatan jumlah pemanfaatan koleksi minimal 10% per tahun.
Dan indeks kepuasan pengunjung perpustakaan minimal 80% terpenuhi.
Sasaran mutu utama didukung oleh sasaran.
Yaitu minimal 300 pengadaan bahan pustaka per tahun.
Perbandingan koleksi inti minimal 80% dari total pengadaan per tahun.
Prosentase pemenuhan usulan bahan pustaka untuk koleksi inti di atas terbitan tahun 2009 minimal 60% dari total usulan.
Proses distribusi bahan pustaka rata-rata maksimal 4 hari kerja setelah bahan pustaka.
Sasaran mutu unit perpustakaan umum dan riset yaitu
Proses pengolahan bahan pustaka dengan target input maksimal 25 bahan pustaka per hari.
Pertambahan pengunjung perpustakaan intern dan ekstern minimal 20% per tahun.
Dan pencapaian kepuasan pengunjung dengan target minimal 80% per tahun terpenuhi.
Dalam rangka menjaga kepatuhan dan efektivitas,
Perpustakaan Kantor Pusat Bank Indonesia melaksanakan audit mutu internal setiap 6 bulan sekali.
Audit mutu eksternal setiap tahun sekali.
Dengan menunjuk badan hukum yang terdaftar di Indonesia yang memiliki kewenangan memberikan jasa sertifikasi.
Selain itu, juga dilakukan rapat tinjauan manajemen setiap 6 bulan sekali.
perpustakaan kantor pusat bank indonesia
Perpustakaan Kantor Pusat Bank Indonesia.
Akan terus berkomitmen dalam menjaga mutu layanan dan bisnis kerja yang telah diterapkan melalui.
Menyediakan fasilitas yang lengkap dan nyaman bagi pengguna.
Senantiasa berinovasi untuk meningkatkan kualitas layanan.
Menjalin kerjasama dengan berbagai pihak.
Melakukan pembinaan dan pengembangan kompetensi SDM perpustakaan.
Serta menjalankan tata kelola manajemen perpustakaan secara profesional.
Segera kita memasuki acara inti pertama, yaitu penyerahan sertifikasi ISO 9001:2008 kepada

Oleh Badan Sertifikasi PT Bureau Veritas Indonesia yang akan diberikan oleh Bapak Lontung Simamora.
Selaku Direktur PT Bureau Veritas Indonesia.
Baik, keluarga besar Perpustakaan Bank Indonesia, sebelum saya serahkan sertifikatnya.
Ada baiknya saya bacakan skupnya. Standar ISO.
Diberikan kepada Perpustakaan Bank Indonesia.